Ani, ya Allah.
Jatuh kayak gini?
Tadi aku beberes yang atas, Bu, jatuh, Bu. Aduh, Bu, maaf. Aduh, tangan kamu.
Aduh, kayaknya aku harus cepet-cepet ambil duit Bu Lydia nih.
Jangan sampai ketahuan.
Iya, Bu. Sehat, Bu.
Saya habis ketemu sama suami kamu.
Ibu kan tahu suami saya teh lumpuh, terus nggak punya penghasilan.
Belum lagi anak saya teh habis kecelakaan.
Terus ada saudara saya yang masuk rumah sakit, itu juga butuh biaya.
Terus gimana caranya kamu bisa kembalikan uang itu?
Gini aja, Bu, gaji saya tiap bulan sama ibu potong aja.
Gak apa-apa gak dapat gaji juga, Bu.
Pokoknya aku harus cepet-cepet ngambil uang si Bu Lydia.
Mama gak bisa setor uangnya malam ini nih.
Lah, kenapa, Ma?
Soalnya udah malem sayang.
Kalaupun mama setor lewat ATM, ah nggak berani, ah takut.
Oh iya, tadi Om Pram telpon. Katanya tante kamu masuk rumah sakit. Kita jenguk yuk.
Ya udah sebentar ya.
Yang aman di mana ya?
Pokoknya aku harus dapetin semua uang itu. Biar kalau aku dipecat, aku udah ada itu uang.
Kamu kok belum pulang?
Soalnya kalau belum semua beres, suka inget di rumah, Bu.
Ya udah, saya mau ke rumah sakit.
Ada tante saya masuk rumah sakit.
Kamu kalau udah selesai taruh aja kuncinya di tempat biasa ya.
Sampai pakai apa ya?
Duh, berat banget nih tangga.
Rizky, kamu kenapa, Nak?
Pak, Ibu kok belum pulang?
Mungkin ibu masih di rumah Ibu Lydia.
Ya udah kalau gitu biar Papa susulin ya.
Jangan lama-lama ya, Rizky takut.
Iya nak, nanti papa pergi, kamu kunci pintu.
Aduh, aduh, aduh, sakit, aduh, tolong. Aduh, aduh, aduh, tolong. Aduh.
Sakit.
Ani.
Ya Allah.
Ya Allah, Marni.
Kamu kenapa bisa jatuh kayak gini?
Itu buang tadi aku beberes yang atas.
Bu, jatuh, Bu, aduh, Bu, maaf.
Tolong.
Sebentar ya, saya cari bantuan ya.
kamu tunggu di sini putri
aduh sakit aduh
Aduh, sakit, aduh. Tolong. Aduh.
Aduh, pinggang kena.
Tolong, Putri, Putri minggir dulu, Putri.
jangan jangan maklum maklum
Jangan dipegang ini sakit. Awas, hati-hati, Mas. Aduh, ya ampun.
Sakit, aduh.
Kamu harus mendatangi majikan istri kamu.
Tapi apakah Ibu Lydia
Mau maafkan dosa istri hamba, Pak Ustadz.
Udah banyak dosa dia.
Maaf dan kerelaan dari majikannya.
Agar almarhumah bisa dimakamkan.
Setuju, Pak Ustadz.
Baunya makin menyengat.
Kasihan jenazahnya Bu Marni.
Kepada majikan istri saya.
Saya mohon keikhlasan Bu Lydia.
Untuk memaafkan segala dosa-dosanya.
Kasihan istri saya sangat menderita, Bu.
Tolong maafkan, Bu.
Kamu sering bersumpah tangan kamu akan busuk.
Kalau kamu mencuri di rumah saya.
Dan sekarang kamu bisa merasakan itu.
Atas semua kejadian ini.
Kalau memang Marni merugikan ibu.
Tolong dimaafkan, Bu.
Kamu tahu, Parto?
Kotak itu berisi uang ratusan juta.
Bu Lydia pasti menuduh saya mencuri uang itu, kan?
Kalau saya berniat mencuri uang itu.
Saya bersumpah, Bu.
Kalau saya mati.
Saya nggak diterima Bumi.
Akhirnya berhasil juga kita.
Mampus aja tuh bos gue, pelit.
Iya sih ya. Ya.
Buruan ya. Cepetan, cepetan. Ayo, kamu duduk.
Buruan. Tangan.
Aduh, ya ampun. Sabar.
Gelap banget. Eh, ingat ya, jatah.
kemimpin jadi terpesona
Allah, Marni. Astaga.
Tadi.
ya allah bu
Tadi ada perampok datang, Bu.
Kamu panggil security ya sekarang ya.
Tapi kok pintunya nggak rusak sih?
Bu, tadi tuh saya tuh lagi nyapu, Bu.
Terus tiba-tiba perampoknya datang, Bu.
Saya takut ya Allah.
Untung saya nggak diapa-apain, Bu.
Terus tadi perampoknya naik ke atas.
Mungkin ke kamar ibu, Bu.
Takutnya ada yang hilang barang Ibu.
Sekarang kamu lapor security yang
Kamu boleh pulang. Ayo sayang kita cek.
Ih, kamu bercandain aku.
Ibu aku meninggal, Beb.
Aku harus pulang, Beb, malam ini juga, Beb.
Kamu pulang aja ya.
Ini buat kamu ya.
Buat biaya pemakaman ibu kamu.
Makasih banyak ya, Beb ya.
Aku harus pulang dulu.
Tadi ada mak lampir itu, Beb.
Sekarang dia udah dioperin kok, ya.
Ya jadi dong ke Balinya.
Masa nggak jadi sih?
Sampai ketemu lagi.
Yang merusak rumah tangga gue.
jangan lupa untuk berlangganan
Parto, berdiri.
Saya ikhlas memaafkan istri kamu.
Alhamdulillah, kita berhasil memakamkan jenazah almarhumah Marni.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Memberikan keringanan dalam kubur beliau.
Dan mudah-mudahan kejadian ini dapat menjadi pembelajaran yang terbaik buat kita semua.
Untuk lebih taat kepada Allah.